Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Buntut kasus antigen bekas yang terjadi di Bandara Kuala Namu.
Menteri BUMN Erick Thohir mengambil langkah tegas.
Yakni memberhentikan seluruh direksi Kimia Farma Diagnostika.
Dalam rilis resmi Kementerian BUMN,
Erick Thohir menilai kasus antigen bekas yang terjadi pada akhir April lalu.
Mengingat tidak lagi sejalan dan bertentangan dengan core value BUMN.
Ia menilai kelemahan secara sistemlah yang menyebabkan kasus antigen bekas dapat terjadi.
Kejadian ini juga dinilai mempengaruhi kepercayaan masyarakat.
Erick menyerahkan ke aparat berwenang untuk permasalahan hukum.
Yang menjerat para tersangka kasus antigen bekas.
Saat ini auditor independen sedang bekerja juga.
Untuk memeriksa semua lab yang ada di bawah Kimia Farma.
Pak Erick akhirnya memutuskan untuk mengganti semua.
Dan memberhentikan semua direksi di Kimia Farma Diagnosis.
Diharapkan dengan langkah ini.
Maka ada evaluasi besar juga terhadap kawan-kawan di Kimia Farma.
Untuk melakukan SOP yang benar.
Di samping itu, Pak Erick juga minta dibuatnya sebuah SOP.
SOP yang memang bisa menjaga rakyat.
Terhadap penggunaan rapid antigen.
Dan melindungi mereka.
Dan diharapkan nanti dengan SOP ini.
Masyarakat akan lebih terlindungi.
Di samping itu Kimia Farma juga diminta.
Untuk melakukan sosialisasi kepada masyarakat.
Supaya SOP ini menjadi pegangan bagi masyarakat juga.
Ketika nanti mereka di rapid antigen.